Platform YouTube menjadi salah satu medium pertukaran budaya Korea Indonesia.
Salah satu keluarga multikultural Indonesia Korea yang juga terkenal sebagai YouTuber adalah
Kimbap Family atau keluarga online ya. Kita akan sapa langsung ada Papa J, Mama Gina, Sujin.
Yunji dan juga Cio. Annyeonghaseyo, keluarga online, Chomboy Kasemida, Panaso Pangasemida.
Hai, Apa kabar? Aduh, 누가 수진, 누가 윤지, 누가 지효예요?
Oke, apa kabar semuanya?
Baik, kami baik di sini. Apa kabar Mbak Tiffany di sana?
Baik, baik, kabar baik. Oke, saya mau tanya dulu dong kalau ke Suci ya. Suci Shinat Miyosayeyo?
Banget. Oke, langsung aja ya ke keluarga online Kimbap Family. Kita tahu Hallyu kini merambah.
Negara-negara di seluruh dunia. Nah, kalau di Korea sendiri ini juga ada perubahan nggak sih karena
Tapi saya akan share menurut pengalaman pribadi. Sepertinya.
Kalau really? Orang-orang.
Korea. Sebagai konten lokal.
Sebagai konten lokal.
Kita pikir itu untuk orang asing. Ya.
Tapi belakangan ini sepertinya orang-orang Korea mulai berpikir itu bisa jadi konten untuk orang asing.
Sepertinya negara-negara banyak negara.

Tapi cara orang-orang Korea menikmati konten lokal sendiri itu tetap sama seperti yang dulu.
Oke, berarti apakah ini juga yang menjadikan Kimbap Family, keluarga online ini memproduksi konten-konten YouTube yang berbau Indonesia, ada unsur-unsur Korea juga, begitu Mama Gina?
Sebetulnya kita mulai dari share konten keseharian kita di Korea ke keluarga di Indonesia.
Jadi sebetulnya tidak sengaja, tidak ada sama sekali hubungannya dengan K-pop gitu ya, Kang, Korean Wave gitu ya awalnya. Ya, awalnya.
Tapi sejak.
Mulai bikin konten-konten. Kadang-kadang kami masukkan.
Masukkan konten tentang.
수진 씨가 제일 좋아하는 인도네시아 음식이 뭐예요?
Yeay, aku tahu dong.
Oke, saya mau ajak keluarga online, Kimbap Family, kita akan main tebak-tebakan, kita akan main quiz, main game.
Jadi nanti saya kasih clue-nya, saya akan sebutkan kira-kira apakah ini gitu.
Jadi silahkan tebak, boleh nanti bareng-bareng ya.
Yang tahu langsung jawab aja.
Yang pertama, ini dia.
Ini adalah nama buah-buahan khas Indonesia.
Yang pertama, buah yang satu ini tekstur kulitnya tuh sisik kasar.
Biasanya orang taunya namanya snake fruit.
Ada yang tahu?
Kemudian berikutnya ini juga masih buah.
Buah tropis rasanya manis, warnanya merah, kayak ada rambut-rambutnya.
Betul sekali, rambutan.
Oke, buah ketiga.
Ini namanya julukannya King of Fruit.
Buah khas Asia Tenggara, rasanya manis banget.
Bukan, bukan, bukan pisang.
Suji suka durian?
Sujin suka durian?
Oke, berikutnya saya.
saya ingin membutuhkan
kalau mama gini
Tan.
Saya berikutnya mau, kalau Mama Gina pasti gampang nih.
Saya mau ke Papa J atau mungkin Suji buka.
Boleh juga sih ikutan.
Untuk menghitung 1 sampai dengan 10 dalam bahasa Sunda.
Kumaha eta?
Hebat banget, hebat banget.
Aduh, gemes banget deh ya.
Sayang sekali kayak waktunya terbatas.
Kita udah nggak boleh main games lagi nih ya, produser.
Sayang sekali karena waktunya terbatas.
Terima kasih semuanya untuk keluarga online, Kimbap Family, Sujin, Papa J, kemudian Mama.
Mudah-mudahan kita bisa ketemu langsung.
Kamsahamnida, panggap semida, mana so panggap semida.
Mudah-mudahan semua sehat selalu.
Kita bisa nanti ketemu ya di lain kesempatan.
Ya, terima kasih sekali lagi untuk keluarga online.
Aduh, gemes banget.
Itu tadi pengen dibawa pulang.
Ke sini satu anaknya gemes.